Persib Bandung merekrut Miro Patrick sebagai asisten pelatih untuk kompetisi Liga 1 Indonesia musim ini.
Pria Kroasia ini sebelumnya merupakan asisten pelatih Bojan Hodak di klub Kuala Lumpur FC.
Ia diharapkan mampu mengangkat prestasi Persib yang kini masih terpuruk di zona degradasi.
Pria berusia 42 tahun tersebut direkrut Persib atas rekomendasi Bojan Hodak.
Sekaligus menggantikan peran Manuel Perez Cascalana sebagai asisten pelatih di era kepelatihan Luis Milla Aspas.
Miro Petric ini langsung bergabung dalam latihan bersama Marc Klok dan kolega di Stadion Sidolig, Kota Bandung, Senin pagi.
Patrick akan memulai debut perdananya saat Maung Bandung bertandang ke Stadion Jatidiri Semarang.
Melawan tuan rumah PSIS di laga pekan ke-9 Liga 1 Indonesia, Minggu 20 Agustus mendatang.
Is a big club. The fans are amazing. Yang dia tahu Persib tim besar, supporternya besar. What I saw yesterday at the game, it's amazing to be here and happy to be here. Ya, sangat sangat senang, sangat sangat bahagia. Suatu kebanggaan buat dia bisa bergabung dengan Persib.